Karena Neng Sri. Benar. Ading, kalau saya pikir-pikir ya, kamu udah lama teh nggak ngapel-ngapel si
Sri? Ah, sama kasihan sama Neng Sri, takut ngeganggu pekerjaannya. Jadi ya sudahlah, cukup teteleponan.
SMS SMS. Benar, benar, benar. Ada. Sudah puas itu? Lari yang jauh.
lari yang jauh
Apaan sih nih? Lo banget, woi.
Woi, lu temen anak motor yang agak bule itu kan?
Yang boleh di anak jalanan paling cuman Boy.
Cepetan kasih tahu di mana dia.
Lu gak usah banyak tanya deh.
Dia udah ngehajar temen gue.
Buruan kasih tau di mana dia.

Bang Kusnaedi teh kan gagah begini.
Masa Bang Kusnaedi teh.
Gak punya pacar?
Beneran, buat apa saya bohong?
Sama, Surti juga.
Belum punya pacar.
Genit banget sih Surti.
Oke, dia kayaknya suka tuh sama tuh bapak.
Kalau gue kasih kejutan yang
Istimewa buat Surti.
Masuk, sudah malam.
Banget ya, Bang Kusnaidi itu nyomud.
Ya, mangap ya.
Jangan ketawa-ketawa dong.
Kayak kuntilanak lu ketawa-ketawa.
Lu nanti yang ada di atas pohon.
Kayak kuntilanak ketawa-ketawa.
Bapak mau uang tambahan?
Uang tambahan apaan, Bu?
Iya, jadi saya akan kasih uang tambahan buat Bapak.
Tapi Bapak saya kasih kerja sampingan.
Gajinya bapak juga.
Saya mau, Bu.
Emang kerjaan apaan sih, Bu?
Oh, kerjaannya gampang banget.
Sepertinya saya mengamati dari dalam.
Kalau si Surti si milik kita itu sangat mencintai Bapak.
Bapak harus godain.
bapak harus godein suti
Sampai dia kegeeran.
Gak perlu sulit kan?
Nanti saya kasih kamu duit.
Gaji satu bulan kamu.
Udah ada kartunya dia.
Kalau dia berani macam-macam.
Gue juga bisa macem macem sama dia.
Dan gue juga bisa pecat dia seenak jidat gue.
Kalau dia udah mulai aneh-aneh sama gue.
Tanpa perlu gue ketakutan sama dia.
Neng makan atuh.
Kalau Neng tidak makan.
Kan emang itu maunya Abah.
Abah mau Neng sakit.
Abah maunya Neng sehat.
Abah mau ngomongnya doang kayak gitu.
Padahal mah sebaliknya.
Abah bilang pengen bikin Neng bahagia.
Padahal mah Abah bikin Neng menderita.
Kalau Abah bikin kamu sakit.
Atau apa pun itu.
Neng makan ya.
Abah suapin ya.
Usum hujan mah tiris pisan ya.
Iya, duh martabak euy.
Martabak sok inget karena Neng Sri.
Kalau saya pikir-pikir ya.
Kamu udah lapar?
Kasian sama Neng Sri.
Takut ngeganggu pekerjaannya.
Jadi ya sudahlah.
Sudah puas gitu? Puas.
Atuh emang diuyup.
Aduh, emang minum.
Ditekuk gitu.
lihat abang sedih terus
Atuh, Bah.
Galau dong, galau.
Dititah makan.
Nanti disuruh makan.
Saya takut dia sakit, bro.
Jangan sampai sakit.
Ya tuh kumaha lagi ngambek.
Sama si Sardung coba.
Dibujuk supaya makan coba dulu.
Marah-marah terus dong.
Saya ada ide, Bah.
Udah beberapa kali kita lihat.
Bang Rey gak pernah kalah.
Secara dia itu mantan juara MMA.
Gue tuh gak suka dipuji.